Supaya suara dahsyatnya tidak ampuh lagi, Neng.
Aku orang kaya. Wah, ada mangsa nih. Pasti babi hutan. Sekali tembak, pasti kena. Ya.
Ajar, kamu yang nempok Eke ya? Kurang ajar, kamu yang nempok Eke ya? Waduh, gawat. Ternyata si penyihir jahil.
Ular kurang ajar.
Aduh, Mak, Tatin. Masa orang sakti bisa ketembak orang ya? Aduh, Eke.
Kamu bisa ngobatin?
Terima kasih, Dek.
Nah, sekarang gantian.
Bapak mau ya cariin kambing saya?
Jangan-jangan yang saya curi kemarin.
Iya, saya memang mencuri kambing. Tapi saya kapok. Saya tidak mau mencuri lagi, Dek.
Nah, ya udah Pak, mana sekarang kambingnya?
Begini saja, Ade tunggu di sini, saya ambil kambingnya ya.
Jangan lama-lama, Pak.
Yes, akhirnya si Amung ketemu juga.
Wah, bener-bener tuh maling. Gue dikibulin sama dia.
Katanya mau nganterin kambing cepet. Gua tungguin dari siang bolong sampai malam kayak gini. Tau-taunya belum datang juga.
Sialan tuh maling.
Maaf, Dek. Datangnya kemalaman. Rumah Om jauh. Lagian di kambing nggak mau makan rumput. Maunya minta nasi lah, bubur ayam lah.
Gak apa-apa, Om. Yang penting Om udah ngasih kambingnya ke aku.
Makasih Om Maling.
Dek, memangnya mau ke mana?
Mau ke mata air, cari obat buat teman.
Dek, Om pesan, hati-hati sama si Kura penjaga mata air.
Si Kura itu kejam dan sadis. Untungnya dia bego.
Ah, udah deh, lihat ntar aja Om, ya.
Makasih banyak ya, Om ya.
Ih, serem banget. Ih.
Ih.
ya ari bingung om
Lagi tidur kali.
yang kek f random
Ih, aduh, bising.
Sampai jumpa.